Belum tuntas masalah fasilitas mewah di lembaga pemasyarakatan.
Masih ada masalah baru yang dihadapi Ditjen Lapas.
Narapidana kabur dari Lembaga Pemasyarakatan Narkotika kelas 2A Jayapura di Doyo, Sentani, Kabupaten Jayapura, Papua.
Mereka menjebol jendela ruang tahanan dengan menggunakan paku.
Tahanan lapas narkotika Doyo Baru kabur saat para petugas dan tahanan lainnya mengikuti ibadah Minggu pagi.
Ke-30 tahanan tersebut menjebol jendela di salah satu ruang tahanan dengan menggunakan paku.
Jendela bangunan tersebut sudah rusak dan lapuk sehingga dengan mudah dibongkar.
Pihak lapas dibantu oleh Polres Jayapura telah membentuk tim untuk melakukan pengejaran terhadap 28 tahanan yang belum tertangkap.
Sementara dua lainnya tengah menjalani pemeriksaan.